Ya, drama pertarungan Lanyala Mataliti versus Kejaksaan Tinggi Jawa Timur belum juga usai.
Tiga kali sidang pra-peradilan membatalkan status tersangka sang ketua PSSI.
Tapi Kejaksaan Tinggi Jawa Timur tidak patah arang.
Kejaksaan Tinggi kembali mengeluarkan surat perintah penyidikan baru yang keempat.
Dan status Lanyala kembali menjadi tersangka.
Lantas, sampai kapan kasus hukum ini akan berakhir?
Berikut liputan koresponden kami, Gita Gowinda.
Kisruh hukum Kejaksaan Tinggi Jawa Timur versus LaNyalla Mattalitti terus bergulir.
Pekan lalu, Pengadilan Negeri Surabaya kembali memenangkan gugatan pra-peradilan.
Yang dilayangkan Putra Lanyala.
Dan Senin 30 Mei, Kejati Jatim kembali mengeluarkan surat perintah penyidikan untuk LaNyalla.
Sebelum sprindik khusus ini diterbitkan, Kejati Jatim sempat memeriksa
8 orang saksi, 2 saksi ahli, dan 2 alat bukti.
Kami sudah mengeluarkan sprindik yang baru kemarin, yang keempat kali.
Entah untuk sampai berapa kali, dan mudah-mudahan sprindik ini.
Nggak sampai yang ke 1000 kali.
Dan harapan saya LaNyalla bisa datang ke Kejaksaan Tinggi.
Untuk menghadapi proses hukum, biarlah perkara ini diadili di pengadilan Tipikor.
Dan saya juga berharap Ketua Mahkamah Agung.
Bapak Attali, saya kenal beliau, saya pernah sidang sama beliau dulu.
Waktu saya jadi jaksa pertama.
Saya sidang di Pengadilan Negeri Jakarta Utara.
Dan beliau tahu saya.
Ya, mungkin beliau dapat mengimbau kepada hakim yang mengadili perkara ini.
Supaya betul-betul profesional, adil, tidak memihak.
Tim kuasa hukum Lanyala menganggap penetapan sprindik baru bertentangan.
Dengan tiga putusan pra-peradilan sebelumnya.
Sementara kuasa hukum
Belum mengetahui bentuk fisik dari sprindik yang dikeluarkan Kejati Jatim.
Ya, kami akan pertimbangkan untuk berkirim surat.
Untuk meminta kepada Kejaksaan Tinggi Jawa Timur.
Mengenai kejelasan surat perintah penyidikan maupun penetapan tersangka ini.
Kalau itu sudah dikeluarkan nomor berapa, tanggal berapa.
Begitu juga surat penetapan tersangkanya.
Karena ini penting bagi keluarga.
Dan keluarga juga saya katakan tadi.
Diakui hak atau legal standingnya oleh pengadilan.
Karena yang mempunyai.
Termasuk mempunyai kepentingan terhadap penetapan tersangka ini.
Kami juga akan pertimbangkan pula dengan keluarga.
Termasuk langkah-langkah hukum selanjutnya.
Selain pra-peradilan mungkin bisa apalagi nanti akan kami konsultasikan kepada keluarga.
Kemenangan LaNyalla di sidang pra-peradilan itu sendiri.
Dikritik ahli hukum dari Universitas Airlangga Surabaya.
Ia menyebut kasus ini sebagai bukti.
Bahwa hukum Indonesia tumpul ke atas.
Ada yang salah dalam pra-peradilan.
Karena penetapan tersangka bukanlah objek pra-peradilan.
Dikatakan selesai ya lo selesaikan di pengadilan Tipikor.
Dan pengadilan negeri harus berani menolak gugatan pra peradilan selanjutnya.
Karena itu bukan obyek.
Penetapan tersangka bukan obyek.
Yang menjadi obyek adalah pasal.
Ada di situ.
Hakimnya suruh buka lagi KUHAP itu masa sih?
Harus saya minta untuk dibuka KUHAP lagi.
Kasus ini sendiri berawal saat Kadin Jawa Timur yang dipimpin Lanyalla.
Hibah dari pemerintah Provinsi Jawa Timur 48 miliar rupiah pada tahun 2011.
Tahun 2012, Lanyalla menggunakan dana tersebut untuk membeli saham Bank Jatim.
Senilai 5,3 miliar rupiah.
Tiga kali Kejati Jatim menetapkan LaNyalla.
Dan tiga kali pula status itu dibatalkan.
Penetapan tersangka terakhir ini adalah yang keempat kalinya.